Tanggul Bengawan Solo di wilayah Bojonegoro, Jawa Timur dalam kondisi kritis dan gudukan tanah alam yang menjadi pembatas sungai dengan perkampungan terus longsor.
Lebar tanggul Bengawan Solo di Bojonegoro kini hanya tersisa 3 meter dan rawan jebol.
Jumat malam lalu, tanggul sungai terpanjang di Pulau Jawa ini terkikis arus sungai.
Berbagai upaya dilakukan warga untuk meminimalisir kemungkinan longsor.
Salah satunya memasang plastik-plastik berukuran besar dan bambu di sisi dalam sungai.
Namun derasnya arus merusak penahan ini.
Warga yang resah harus bergantian menjaga untuk memastikan tanggul jebol.
Jika tanggul jebol, air akan mengalir deras ke perkampungan dan mengancam keselamatan warga.
Tanggulnya kan tanyanya gembur.
Kalau kena air dari Bengawan Solo, itu kalau sudah ditinggal air, itu longsor.
Jagoan warga ya kalau jebol kan takut, Pak.
Jebol itu yang membanjiri rumah-rumah ya?